Di rumah kecil berukuran tak lebih dari 4 kali 6 meter inilah, Arifin bersama tiga orang adik dan ibunya yang mengidap gangguan jiwa tinggal.
Sudah hampir 2 tahun ini Arifin terpaksa meninggalkan sekolahnya lantaran harus merawat tiga orang adiknya yang masih balita.
Bahkan sejak ayahnya masuk penjara akibat kasus pencurian beberapa tahun lalu.
Ibunda Arifin mengalami goncangan kejiwaan dan sering kabur dari rumah.
Mendengar kondisi tersebut, Minggu pagi Menteri Sosial Tri Rismaharini mengunjungi rumah Arifin.
Sejumlah bantuan pun diberikan mantan wali kota Surabaya tersebut, seperti bahan pokok dan makanan siap saji.
Saya rasa ibunya bisa lah boleh. Risma pun meminta pemerintah setempat untuk memantau dan mengawal khususnya pendidikan mereka.
Untuk kebutuhan hidup sehari-hari dan juga pendidikan Arifin serta adik-adiknya akan ditanggung oleh Kementerian Sosial.
Risma juga meminta psikiatri puskesmas lebih aktif datang ke rumah Arifin untuk membantu proses pemulihan ibu Arifin.
Kamaludin Harun, Bangkalan, Jawa Timur.